Terima kasih, Mister.
Aku punya kabar gembira.
Mama pasti udah dapat pekerjaannya, iya kan?
Kamu tahu nggak jabatan aku apa?
Sebentar, Bu, ya.
Ngemis. Apa?
Maaf Bu, nitip anak saya Bu ya.
Ajar kamu.
Kamu memanfaatkan anak saya untuk menjadi pengemis, ha?
Kembalikan.
Jadi kalian disuruh sama Ibu Barka untuk mengamen dan mengemis?
Kita dipaksa, Pak.
Kalau enggak kita dicubitin.
Benar-benar kurang ajar Bu Barka.
Kalau saya boleh tanya,
Mamanya mereka ke mana?
Kenapa ditinggalin sama orang yang tidak bertanggung jawab?
Istri saya sedang pergi mencari pekerjaan untuk membantu saya.
Karena pendapatan saya di taksi sangat kecil, Bu.
Pa, lapar, Pa.
Mila lapar, Pa.
Tapi Papa harus mengantar penumpang dulu ya.
Saya juga nggak buru-buru.
Kita cari warung aja dulu.
Apa nggak sebaiknya ibu mencari taksi lain aja, Bu?
Kalau saya nyari taksi lain nanti Bapak repot.
Iya juga sih.
Terima kasih, Bu Desi.
Aja lu. Pintunya dikunci.
Kasian deh lo. Lu mau es krim? Ini mau nggak?
Mau dong, mau dong. Nih. Ya.
Ah, emang enak.
Kalau mau tuh ambil es krim.
Gak ada apa-apa. Udah, masuk dalam. Ya ini, mari Bu Desi. Ini rumah saya.
Berantakan banget. Di dalamnya apa lagi? Cek apa?
Silakan.
Rumah saya, Bu. Sempit dan berantakan. Nggak.
Nuh, ini makanannya, bawa adik-adiknya makan di dalam.
Asik. Ayo, makan bareng-bareng ayo. Pak, saya lihat halaman depan rumah Bapak kosong.
Kenapa nggak dimanfaatin aja?
Seperti nanam bunga mungkin.
Mana sempat, Bu Desi.
Ngurus anak-anak aja juga udah repot.
Kalau istri Bapak setuju, kita bisa join.
Saya punya usaha bunga hias.
Ada anggrek, mawar, dan antorium.
Bu Desi pengusaha bunga hias?
Profesi saya sebenarnya pengacara.
Mah, Bu Desi, kenalkan ini istri saya.
Waktu Papa lagi nari.
Kebetulan penumpangnya Ibu Desi.
Pas di jalanan Papa ketemu sama anak-anak.
Dia ngamen, dia ngemis.
Lalu Papa bawa mereka pulang.
Dan Papa udah saranin sama Ibu Desi.
Supaya dia naik taksi lain. Tapi udah sih.
Kasian bayinya, Bu, nggak ada yang gendong.
Jadi saya ikut ke sini dulu.
Dia sudah memanfaatkan anak-anak kita.
apareal buka pintu
Udah memanfaatkan anak gue jadi pengemis kan?
Gua penduduk asli di sini.
Bukan pendatang kayak lu.
Jadi lu mesti hati-hati sama gue.
Oh, jadi lu pikir gue takut?
Iblis lo ya. Lepas. Ma, jangan.
Biarin dia tuh kurang.
Jangan.
Kurang ajar.
Udah, jangan.
Gak bisa.
Udah, Mama, udah, Ma.
Dasar perempuan gak tahu diri. Syukur-syukur anaknya ditolongin. Berantem di rumah orang lagi. Urus sendiri.
Emang jadi supir taksi itu bisa merubah nasib kita?
Oh, jadi mama kecewa nikah sama aku.
Pengusaha sepatu yang bangkrut dan pada akhirnya menjadi supir taksi.
Tapi aku menyesali kenapa ijazah luar negeri aku itu sama sekali nggak ada gunanya.
Shh, jangan berisik, nanti anak-anak pada bangun.
Papa pikir ya, coba Papa inget-inget.
Selama 8 tahun kita hidup bersama, saya ini cuma bisa melahirkan 5 orang anak.
Cuma bisa jadi ibu rumah tangga, nyuci, ngepel, masak, apalagi kegiatan lain gak ada.
Mama tuh bangga dan bersyukur.
Karena kita banyak anak yang lucu-lucu.
Ini anugerah Tuhan, Ma.
Banyak orang yang kepingin punya anak, bahkan mereka sampai mengadopsi.
Aku ini butuh kegiatan, aku butuh kerjaan.
Ya udah, tuh Bu Desi.
Menawarkan jasa untuk bisnis bunga hias, mau?
Aku ini bukan orang pertanian.
Sama sekali aku juga nggak hobi nanam-nanam bunga.
Aku akan tetap cari pekerjaan.
Sesuai dengan ijazahku.
Karena dengan itu,
Hidup kita akan kembali seperti dulu.
Kita akan menemukan kebahagiaan kita, Pa.
Papa akan mendukung Mama.
Hanya itu yang Papa bisa perbuat saat ini.
Mama ambil ya buat ongkos.
Yaudah, Mama ambil dua buah.
Dan 20-nya lagi buat papa.
Kali-kali aja anak-anak mau belanja.
Yaudah, sekarang Mama jalan dulu.
Jaga anak-anak ya.
Lulusan luar negeri.
Yang I butuhkan bukan cuma sarjana.
Tapi yang I butuhkan kejujuran, profesionalitas.
You sanggup kalau I kasih kepala bagian keuangan?
Kalau I lihat, you punya sosok yang sangat energik.
Terima kasih, Mister.
Aku punya kabar gembira.
Mama pasti udah dapat pekerjaannya, iya kan?
Kamu tahu nggak jabatan aku apa?
Kepala bagian keuangan.
Kepala bagian keuangan.
Aneh juga ya.
Mama kan baru melamar pekerjaan itu.
Kok dikasih jabatan seperti itu sih?
Yang Papa tahu, Ma,
Jabatan seperti itu untuk orang yang sudah dipercaya atau sudah teruji.
Karena ijazah luar negeri aku.
Ijazah luar negeri.
Sama ijazah luar negeri aku.
Dan Papa senang.
Iya dong, Papa harus senang.
Lagian juga mulai besok.
Papa nggak usah narik taksi lagi.
Jadi mama aja yang kerja.
Mulai besok, Papa ngurus rumah dan jaga anak.
Sampai jumpa.